Dan untuk mengetahui penanganan korban akibat tsunami, maaf maksud kami akan terhubung dengan melalui sambungan telepon.
Yaitu salah satu ataupun manajer dari grup band Seventeen yang sebelumnya sempat dilaporkan bahwa anggota grup band Seventeen ini belum diketahui keberadaannya.
Dan langsung saja kita terhubung dengan produser grup band Seventeen. Halo, selamat pagi.
Mbak, maaf, maksud kami Mbak, Mbak bisa Anda jelaskan sebenarnya bagaimana kondisi para personil band tersebut saat ini? Apakah Anda sudah bisa menghubunginya?
Beberapa waktu lalu kami sudah menghubungi dan mendapat update langsung dari salah satu personelnya.
Kondisinya alhamdulillah bagian dari kami selamat.
Lalu bagaimana dengan yang lain?
Masih ada beberapa anggota kami yang belum ketemu, yaitu Herman Sikumbang, itu adalah gitaris dari Seventeen. Lalu Ujang, itu adalah kru kami. Terus ada satu lagi Andi Windu Darmawan, itu drummer.
Sebenarnya dalam rangka acara apa ini, Mbak?
Bisa Anda jelaskan acara ini sudah berlangsung dari kapan mereka berada di sana dan hingga saat ini ataupun pagi ini yang beberapa belum ditemukan?
Kami diundang dalam acara gathering perusahaan PLN.
Dan mereka sudah berada di sana itu dari hari sebelumnya, H-1 berarti ya.
Itu ada di sana karena kan biasa kami soundcheck.
Dan yang lainnya.
Dan beberapa dari mereka juga kebetulan membawa keluarga sana sekalian berlibur gitu.
Lalu rencananya untuk berapa hari ini di Banten sendiri, Mbak?
Rencananya sih biasanya setelah acara selesai sih pulang.
Dan untuk saat ini dari Mbak Yulia Dian sendiri memang berada di Banten atau justru di Jakarta?
Saya berada di Jakarta.
Karena kami harus berbagi tim.
Sebagian dari tim kami menuju ke lokasi untuk mengevakuasi atau membawa pulang personel Seventeen kembali ke Jakarta.
Sebelumnya sempat berkomunikasi dengan mereka, Mbak?
Iya, dari tim kami ada yang berkomunikasi dengan Mas Ivan, vokalis Seventeen.
Komunikasinya terkait apakah memang bercerita soal suasana atau cuaca?
Cerita tentang kejadian.
Dan juga kondisi mereka di sana terakhir seperti apa gitu.
Seperti apa bisa dijelaskan Mbak Yuliana?
Yang jelas mereka trauma ya.
Terus bingung juga karena harus gimana, apalagi di sana mereka kehilangan anggota keluarga.
Dan anggota Seventeen itu udah seperti keluarga gitu.
Mereka kenapa namanya Seventeen aja, mereka ngeband dari umur 17 tahun, Mas.
Jadi memang udah sama-sama dari.
Dan saat ini.
Jadi perasaan trauma dan sedih ya.
Itu jelas banget.
Saat ini mereka berada di mana, Mbak, untuk yang
Di klinik semua dikumpulkan di sana?
Sekitar 2 km dari lokasi kejadian.
Dan rencananya akan langsung kembali ke Jakarta atau justru masih akan tetap berada di sana sampai semua anggotanya lengkap?
Sudah ketemu akan kami bawa ke Jakarta.
Karena kami juga ketika terjadi dan kami tahu anggota kami ada yang tidak ada.
Itu langsung berkoordinasi dengan tim SAR.
Dan ini memang untuk acara di Anyer ini memang sering dilakukan sebenarnya, Mbak?
Gianyar udah sering sih.
Sudah sering ya.
Dan kalau mengingat dari jumlahnya sendiri, ada berapa jumlah totalnya, Mbak?
Kalau misalnya Mbak tahu.
Untuk bandnya sendiri sekitar 12 sampai 14 orang ya. 12.

Maaf, belum keluarganya.
Drummer kami juga membawa anak dan istrinya.
Terus ada juga keluarganya yang lain yang mereka bawa karena sekalian jalan-jalan.
Mbak Yulidian sendiri ada rencana untuk
Kita tim yang menunggu di Jakarta.
Karena untuk menuju.
Kita sebenarnya timnya udah berangkat dari tadi malam.
Tapi sampai sekarang pun masih belum bisa.
Menuju lokasi kejadian atau tempat mereka.
Karena akses menuju ke sana tertutup.
Aksesnya tertutup, Mbak ya.
Jadi masih mencoba mencari jalan-jalan yang lain.
Kami juga mendapatkan kabar bahwa memang.
Masalah komunikasi sendiri, terutama untuk telepon.
Dari Mbak sendiri apakah memang sulit?
Mereka sekitar 2 jam lalu.
Lalu sampai sekarang, sampai tadi sebelum.
Di telepon pun saya masih sempat menghubungi mereka.
Mbak Yulia Dian, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Nanti kami akan.
Mungkin saja mengupdate kembali informasi terbaru dari Anda terkait dengan.
Keluarga maupun anggota grup band.